Buktinya, jelas-jelas Aida itu bukan anak mereka, Bondan.
Sudah dua kali Dokter Panji melakukan tes DNA, tapi hasilnya apa?
Nggak cocok sama darah mereka.
Dan kau lihat sekarang, Aida lebih suka memilih mereka sebagai orang tuanya daripada Bapak.
Aida sudah ngelakuin dua kali tes sama Surya.
Kenapa dia diam saja? Padahal biasa ada pemberontakan. Kalau dicekek. Ke mana larinya nenek?
Kuat bangkai ini ke mana larinya?
Jangan-jangan dia tahu kalau saya datang mau menghabisi dia.
Saya janji, Theo.
Ke mana nenek tua itu?
Siapa tahu ada barang berharga.
Jadi mereka sudah melakukan tes DNA.
Hasilnya nggak cocok. Itu berarti Aida bukan anak Surya dan Nena.
Mau apa kamu?
Kamu pasti mau melukai oma saya, kan?
Saya nggak ngapa-ngapain.
Saya maksudnya nggak mau ngapa-ngapain. Saya hanya mau ketemu adik saya, Nena.
Bohong, kamu jangan bohong kamu ya.
Lepas, lepaskan saya. Saya akan laporkan ke polisi.
Saya masuk ke dalam sini dengan diam-diam, menyelinap hanya karena Nena itu.
Nggak mau ketemu dengan saya. Cuma itu.
Buat apa kamu pegangin?
Ini hanya kebetulan, hanya kebetulan.
Kenapa? Kenapa? Kenapa ini nggak cocok tes DNA-nya? Kenapa?
Berarti Aida itu bukan anaknya Surya, kan? Bukan urusan kamu.
Kamu pikirkan sekarang kesalahan kamu.
Tapi itu bukan.
Saya akan telepon polisi. Saya tahu itu. Tapi
Jangan, jangan.
Lepas!
Kamu pasti lapar.
Oma tahu tadi waktu kamu pergi, kamu belum makan kan?
Ya ampun, Oma, kok Oma bisa ada di sini sih?
Oma pasti ngikutin Aida ya.
Harusnya kan Oma di rumah dokter Panji aja.
Gak mau, Aida.
Pokoknya Oma kan sudah bilang tadi.
Ke mana Aida pergi, Oma mesti ikut sama Aida.
Di rumahnya dokter Panji.
Oma, tapi kan Oma masih sakit.
Kalau ada apa-apa sama Oma nanti gimana?
Aida anterin Oma ke rumah dokter Panji sekarang.
Enggak, Aida, enggak, Aida. Aida.
Izinkan Oma bisa pergi sama-sama Aida.
Karena Oma sudah merasa kalau Aida ini adalah cucu Oma.
Walaupun Oma nggak ingat semuanya, tapi.
Jadi cucu Oma.
Mama tidak akan berbuat apa-apa.
Tolong izinkan Oma bisa sama-sama Aida terus ya.
Tolong Aida ya.
Mama nggak bisa kalau tanpa Aida.
Aida nggak mau Oma jadi ikut susah.
Tapi Aida janji, Aida pasti akan jagain Oma sebisa Aida.
Hasil tes DNA-nya itu nggak cocok.
Kalau seandainya Aksan itu tertukar dengan Aida, seharusnya Aida itu cocok dengan Surya.
Kenapa bisa seperti ini kejadiannya ya?
Ini benar-benar aneh.
Aku harus selidiki.

Dia pasti.
tapi ini adalah tindakan aida
Pak.
aku mau pergi ke rumah
Kalau Bapak kangen sama Aida, kenapa nggak Bapak maafin aja?
Aida juga kangen banget sama Bapak.
Gak mungkin, Bondan.
Dia sekarang ini sudah tidak peduli lagi sama Bapak.
Dia lebih suka.
Lebih suka memilih mereka sebagai orang tuanya daripada Bapak.
Aku yakin Aida itu sayang banget sama Bapak.
Buktinya, jelas-jelas Aida itu bukan anak mereka, Bondan.
Sudah dua kali Dokter Panji melakukan tes DNA.
Nggak cocok sama darah mereka.

aida kau lihat
Aida lebih suka memilih mereka sebagai orang tuanya daripada Bapak.
Aida sudah ngelakuin dua kali tes sama Surya.
Dan hasilnya tetap nggak cocok.

Anak Nena. Tapi.

Ya di mana-mana kalau.
Sawah sama Aida.
Gak sampai. Gak.

Ya, Oma.
Aku
Aida beliin minuman buat Oma dulu ya.
Jangan ke mana-mana ya.
Jangan lama-lama ya.
Enggak, Aida nggak apa-apa kok, Oma.
Sakit ya.